Asia Tenggara sedang mendorong sektor pariwisata, di antaranya dengan mengembangkan fasilitas bandar udara.
Pemerintah Filipina meningkatkan kapasitas Bandar Udara Internasional Mactan Cebu menjadi 15 juta penumpang per tahun.
Peningkatan kapasitas bandara ini mampu mendorong pertumbuhan perekonomian Filipina.
Asian Development Bank mendukung proyek infrastruktur Bandar Udara Internasional Mactan ini.
Dan proyek-proyek negara berkembang lainnya di Asia Pasifik agar pertumbuhan ekonominya mampu bersaing dengan negara-negara Eropa.
Bandar Udara Internasional Mactan Cebu dibangun pada tahun 1950 sebagai landasan pacu pesawat Angkatan Udara Amerika Serikat.
Infrastrukturnya kemudian dikembangkan sebagai bandara internasional pesawat komersial sejak tahun 1900.
Saat itu, bandara ini hanya mampu menampung 4,5 juta orang per tahun.
Ini disebabkan investasi infrastruktur Filipina sangat rendah pada tahun 1980 hingga 2009.
Yakni hanya sebesar 2,1% dari produk bruto dalam negeri.
Angka ini jauh di bawah patokan Bank Dunia dengan angka minimal 5%.
Sehingga daya saing global Filipina melalui infrastruktur bandar udara menempati posisi 113 dunia.
Dan peringkat 16 dunia untuk infrastruktur pelabuhan dari.
148 negara.
Kapasitas Bandara Mactan Cebu telah ditingkatkan dari 7 juta penumpang per tahun menjadi minimal 15 juta orang per tahun.
Dengan penambahan kapasitas ini pada tahun 2018.
Pertumbuhan ekonomi Filipina menjadi salah satu yang terbaik di dunia dengan peningkatan produk domestik bruto sebesar 6,8%.
Atau nomor 2 terbaik di Asia.
Cebu adalah pintu gerbang ke wilayah Visayas Tengah dengan potensi pariwisata alam, terutama wisata pantai.
sebu berada di empat sepuluh tahun di florida orlando

There is a global impact of this furniture manufacturing from Cebu.
And the airport allows connectivity between Cebu and the rest of the world.
And of course, our benefit to the economy in terms of generating tourists who will spend both.
In tourism sector, in business sector, in resorts and leisure, etc. So that.
Makes a big contribution, maybe.
For context, Cebu has almost 5,000 square
Kilometers in size. That is important for everyone because it shows the how big it
It's as big as
Bali. The Bali is, I think, 5,000 square kilometers.
So it's promising. Burak.
burati untuk konteks sekitar sepuluh km dua
Kilometers.
5,010 square kilometers. Mactan is 70 square kilometers. It's very important.
Important for everyone because the narrative has to be.
Mega proyek infrastruktur Bandar Udara Mactan Cebu, Filipina ini mendapat dukungan dari Asian Development Bank.
Ada tahapan yang harus dilakukan pemerintah Filipina sebagai syarat utama mendapatkan pinjaman dana dari Asian Development Bank.
Several factors. One being our current, we have country limits. ADB has country limits on how much we can spend on infrastructure or.
Projects in general.
On a per country basis. So this would depend on that. Another thing would depend on the bank.

So obviously, if it goes to the
Regulatory process of robust, then we'll definitely be back.
And there's.
Also ADB's support for local infrastructure.
As well. So in terms of the
Value of the fund.
Pada acara Jurnalis Bootcamp 2019 di Manila, Filipina, pertengahan Juni 2019.
Asian Development Bank memberikan data bahwa hingga 2000.
Ini jauh lebih kecil dari kebutuhan infrastruktur sebuah daerah untuk berinvestasi.
ADB memperkirakan kebutuhan investasi infrastruktur di ASEAN pada periode 2016-2020 sebesar 157 miliar dolar Amerika per tahun.
Kebutuhan terbesar adalah untuk pembangunan infrastruktur.